Akang mendukung kita.
Membangun perekonomian di Cidahu melalui pertanian.
Serius, Kang Bos?
Ya, kamu teh.
Saya ini serius.
Berarti cuy teh gak perlu khawatirin Kang Bos lagi ya.
Ciuy pisan ini mah namanya.
Kalau di belakang aja berani.
Keadaan sudah aman.
Bagaimana dengan Mimin?
Nah, jadi mimin Kang Bos mah.
Gorengan, Kang Bos. Ayo. Iya, Kang.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Batunya hilang, gajahnya datang.
Jangan diam-diam begitu.
Ketiban gajah kamu baru tahu.
Ketiban gajah kamu baru tahu.
Waalaikumsalam loh. Kok balik lagi, Cu? Ada yang ketinggalan satu, Cek.
Satu juga kan lumayan.
kita udah sama asala yang tadi
Setuju si Entut jadi sekretaris RW segala.
Pasti dia gak bakalan bisa konsentrasi nulis buku jadinya.
Cece tau dari mana kalau Entut nggak konsentrasi?
Sampai sekarang kata dia mau tulis tentang TKW, bab 1 aja belum selesai-selesai, cu.
Cek, Entut kemarin sempat cerita tentang Kang Kusoy.
Waduh, cerita apa?
Dokter Clara sama Bu Guru Yola aja nanya pendapat ke Kang Kusoy.
Cu. Sehebat apa pun, Cu.
Cece gak mau kalau sampai si Entut naksir sama Kusoy.
Kamu bilangin dong sebagai sahabatnya, kamu kasih tahu ke dia.
Lagian aneh juga sih tuh anaknya.
Kenapa kalau cari laki-laki gak pernah ada yang bener?
Cari laki-laki itu yang mapan gitu.
Yang bisa bikin hidupnya tuh jadi enak, hidupnya nyaman.
Kamu bilangin ya, Cu.
Emang ada laki-laki yang kayak gitu di Ciraos?
Kalau ada, Ce, udah cucu duluan.
Ah, kamu mah gitu. Sama aja cerita sama kamu sama cerita sama Entut.
Bikin Cece tambah pusing jadinya. Ah.
Ya sudah nya, Doi.
Saya permisi dulu.
Memangnya kura-kura jelek?
Jelek atuh kum.
Kalau menurut saya mah bagus, hebat.
Kura-kura itu bisa menyeberangi samudera yang luas loh, Doi.
Berarti kura-kuranya beda tuh, Kum.
Ya sudah, kamu masuk.
Saya kan masih di luar.
Maksudnya kamu masuk ke dalam temannya Jeniper.
Kura-kura juga umurnya panjang, Doi.
Biasanya menjadi contoh orang bijak.

Makannya juga banyak ya.
Buat Debbie, Pa.
Buat temen-temen. Kok buat
Papa bangun pagi masak sarapan buat kamu, terus masakannya buat orang lain.
Bukan buat orang lain, Pak. Buat temen.
Ya sama aja atuh temen orang lain.
Papa gak mau masakan yang udah papa capek-capek masak buat kamu.
Kamu kasih orang lain, ya. Nggak boleh ya.
Debbie gak tega, Pa.
Debbie makannya enak, yang lain makannya cuma pakai telur.
Ada yang nasi digoreng cuma pakai bawang goreng.
Kemarin-kemarin kamu makan aja begitu gak apa-apa.
Tapi kenapa sekarang tidak bisa?
Jangan sebut nama itu lagi ya.
Papa trauma nih, ya.
Udah deh, kamu kan anak papa ya.
Jadi harus nurut apa kata papa. Ya.
Nah, kalau sayang berarti harus nurut sama papa ya.
Udah yuk, nih.
Nih, Papa tambahin ya.
Yuk kita berangkat.
Jeniper nggak usah sekolah ya, Pa.
Jeniper gak mau ketemu Bu Yola.
Bu Guru Yola kan gak ngajar di sekolahnya Jeniper.
Tapi Bu Yola sering ketemu bu guru yang di sekolah.
Kan Bu Guru Yola gak nemuin Jeniper.
Iya, Papa benar.
Ya mana saya tahu atuh suraku.
Pada bangun kesiangan kali.
Nah, itu tuh si pedut datang tuh.
Kayaknya sebentar lagi jadian nih sama Asih.
Cuy, saya teh mau kasih tahu sesuatu sama kamu.
Jadi, Mang Dasep teh akan mendukung kita membangun perekonomian di Cidahu melalui pertanian.
Serius, Kang Bos?
Ya, kamu teh, saya ini serius.
Alhamdulillah. Berarti cuy teh gak perlu khawatirin Kang Bos lagi ya.
Kamu teh kalau di belakang aja berani jagain jagain.
Tapi insya Allah keadaan sudah aman.
Bagaimana dengan Mimin?
Nah, jadi mimin Kang Bos mah.
Gorengan, Kang Bos.
Kamu katanya mau ngomong sama Bu Guru Yola, Kum.
Bu Guru Yolanya belum datang.
Kum, kamu mau ngobrol apa sama Bu Guru Yola?
Aduh ampun Doi, tadi kan kamu nanya.

menovyu kwer di pero